Kabar baik kembali datang dari pasien positif COVID-19.
Yang dirawat di RSUD Kota Banjar, Jawa Barat pekan ini.
Setelah sebelumnya tiga pasien.
Kali ini dua pasien positif terpapar corona diperbolehkan pulang.
Seorang pasien sembuh memberikan apresiasi terhadap petugas medis.
Yang sabar dan telaten merawatnya.
Tidak hanya tepat waktu memberikan obat,
Perawat juga memperhatikan pasien hingga hal terkecil.
Seperti memenuhi permintaan makanan kesukaan.
Kebaikan tenaga medis ini diyakini mendatangkan energi tambahan.
Untuk kesembuhan pasien.
Pasien sembuh ini juga mendapatkan bantuan kebutuhan pokok dari rumah sakit.
Perawatnya itu teh kalau ada titipan dari luar tuh pada baik mau bawain.
Jadi kitanya juga kalau pengen makan sesuatu tuh bisa dianterin sampai ke dalam.
Terus perawatnya juga suka ngibur kalau kita bilang teh kita nangis.
Tapi perawatnya bilang nggak apa-apa, sembuh dulu.
Jadi bersyukur masih ada orang-orang berhati baik.
Yang mau ngerawat kita gitu.
Pasien dinyatakan sembuh usai menjalani uji laboratorium PCR dan swab.
Lebih dari dua kali dengan hasil negatif.
Kedua pasien merupakan perempuan asal Pataruman, Kota Banjar.
Dan pasien asal Kabupaten Pangandaran.
Mereka diduga terpapar COVID-19 usai melakukan perjalanan dari zona merah.
Swab ketiganya tanggal 4 bulan 5 itu nunggu hasil.
Dan udah dibolehkan istilahnya pulang atau kembali ke rumahnya.
untuk menjaga kemampuan
Laksanakan isolasi mandiri lagi sebelum nanti hasil keluar yang swab yang ketiga.
Dua pasien ini menambah daftar pasien COVID-19 yang sembuh dari RSUD Kota Banjar menjadi 5 orang.